Tadi kita kan agak telat dikit tuh.
Udah ada online atau udah ada ke lapangan atau gimana nih coach? Udah.
Ini deh, gue dulu, wah dulu gue.